Republik Indonesia, Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan.
Itu nanti dana di kabupaten yang jumlahnya cukup besar.
Itu berapa puluh miliar.
Itu nanti bisa diberikan untuk ngangkut dana apa misalnya dari cabai.
Dari titik produksi di sini ke pasar.
Sehingga cost-nya nggak ada.
Kan inflasi tertinggi sekarang tuh di pangan 11,4%.
Jadi kalau ini kita bisa atasin.
Dan pasti bisa.
Karena Presiden punya pengalaman sendiri waktu di Solo.
Di mana waktu inflasi dekat double digit 10-11%.
Di Solo waktu itu inflasi beliau hanya 1,9 berapa gitu.
Katakanlah hampir 2%.
Semua dari tempat sumber-sumber tadi produksi pangan itu.
Diangkutannya dibawa dengan subsidi dari pemerintah.